Beserta seluruh tim ekspor ahli ya.
Ini nanti akan menyampaikan.
Terkait dengan perkara penemuan jenazah.
Dua orang yang kita ketahui bersama.
Dan menjadi perhatian publik.
Yang tepatnya di
Perumahan Bukit Cinere Indah.
Jalan Puncak Pesanggerahan.
Yaitu atas nama.
Nanti secara tata urut.
Akan kami sampaikan terlebih dahulu nanti Pak Direktur.
Di sini ada juga dari.
Ada juga dari.
Kemudian dari Puslabfor.
Dan juga Kabid Dokes.
Kepada Bapak Direktur Reserse Kriminal Umum.
Menyampaikan terkait dengan teknis dalam pengungkapan ini.
Buat kita semua.
Kemudian Bapak Kabidokes.
Dan juga beliau ini adalah.
Ahli forensik yang dimiliki oleh.
Narasumber dari laboratorium forensik.
Dari Asosiasi Psikologi Forensik.
Dalam hal ini.
Bapak Nathanael PhD.
Tim dari kedokteran forensik.
Di bawah pimpinan Dr. Astri.
Ya, bersama tim ya, Dr. Farah.
Dan juga hadir di sini dari
Yaitu Dr. Ade.
Pada kesempatan sore hari ini.
Perlu kami sampaikan bahwa.
Ditemukannya dua jenazah.
Pada tanggal 7 September 2000.
Kurang lebih apabila kita
Hitung sudah 4.
Minggu kita adakan penyelidikan.
Di mana diduga ditemukannya.
Jenazah antara ibu dan anak.
Ini 64 tahun.
Oleh karenanya rekan-rekan sekalian,
Untuk menentukan apakah.
Ada peristiwa pidana.
Yang merupakan tugas kami.
Dalam fenomena ini.
Tentunya sesuai dengan strategi yang selama ini kami terapkan.
Yaitu adalah kolaborasi interprofesi.
Kami menggandeng berbagai ahli.
Untuk berkolaborasi, bekerja bersama-sama.
Untuk memecahkan teka-teki ini.
Dalam hal ini kimia biologi forensik.
Untuk melaksanakan pemeriksaan teknis kriminalistik TKP.
Untuk mencari jejak-jejak.
DNA dan lain sebagainya.
Dan juga kita menggunakan Inavis.
Untuk mencari sidik jari.
Dan juga jejak-jejak terkait dengan.
Orang lain yang masuk.
Dan lain sebagainya.
Dalam arti apakah didahului oleh adanya tindak pidana.
Sebelum dua jenazah ini meninggal dunia.
Kemudian kita juga.
Mengundang kedokteran forensik.
Diperkuat lagi dari Kabidokes ini memang.
Koordinatornya beliau adalah ahli forensik.
Di mana kita juga mengundang.
Pemeriksaan gigi dan lain sebagainya.
Artinya demikian rekan-rekan sekalian.
Jenazah ini harus dipastikan dulu.
Ini siapa sebenarnya identitasnya?
Jangan sampai identitas ini ternyata jenazahnya berbeda.
Itu yang harus kita ketahui awal.
Kemudian juga kita mendatangkan alat.
Canggih ya kita untuk mengetahui jejak-jejak.
Di TKP apa ada bercak-bercak darah?
Berupa untuk menentukan apakah ada kekerasan.
Sebelum kematian, yaitu crime light auto.
Ya, ini nanti akan dijelaskan oleh tim forensik.
Kita juga menggandeng Asosiasi Psikologi Forensik.
Yang melaksanakan penelitian.
Untuk mengetahui kira-kira motifnya seperti apa dan lain sebagainya.
Secara umum nanti akan dijelaskan.
Kita menggunakan digital forensik.
Nah, dari sini kita ketemukan petunjuk-petunjuk yang sangat penting.
Untuk mengungkap peristiwa ini.
Nanti akan dijelaskan lebih jauh lanjut.
Kemudian rekan-rekan sekalian.
Selama satu bulan ini kita benar-benar teliti.
Karena dari masing-masing tim ini.
Melaksanakan olah TKP sampai 3 kali.
Untuk tidak terjadi celah.
Jangan sampai salah dalam menganalisis secara saintifik.
Tentang peristiwa ini.
Ya. Kemudian juga.
Melaksanakan pemeriksaan secara berkelanjutan, berkesinambungan.
Jadi rekan-rekan sekalian, 4 minggu kita baru mencapai suatu kesimpulan.
Dan sore ini merupakan hasil final.
Dan nanti akan dijelaskan oleh masing-masing tim.
Dan terakhir akan disimpulkan oleh tim penyidik.
Oleh saya sendiri.
Dan nanti apabila ada pertanyaan akan dijawab secara teknis oleh tim lapangan kami.
Saya kira demikian Pak Kabid Humas, mungkin bisa dilanjutkan.
Oleh narasumber yang lain secara saintifik bisa menjelaskan.
Baik rekan-rekan, tadi disampaikan oleh Bapak Direktur Reserse Kriminal Umum.
Polda Metro Jaya.
Maka kecermatan khususnya melalui forensik ini.
adalah suatu konsistensi dari pemerintah ini
dan juga dari pemerintah lainnya
Konsistensi dari Polda Metro Jaya.
Secara scientific crime investigation.
Tentu bagaimana memadukan antara administrasi prosedural.
Teknis dan kemudian keilmiahan sehingga hasilnya bisa dipertanggungjawabkan.
Dan tentunya adalah akurat.
Baik, kami memulai dari para pakar.
Kita mulai dari.
Atau yang mempengaruhi jenazah ataupun deduktif dan induktif.
Secara deduktif dulu ya.
Saya awali dengan pakar dari.
Puslabfor ya.
Kepada Pak Kombes Wahyu, kami persilakan dari Puslabfor Polri.
Terima kasih Pak Kabid Humas Polda Metro.
Yang terhormat Pak Dir, para PJU, serta rekan-rekan mitra.
Dan para rekan-rekan media semua yang kami banggakan.
Mohon izin kami akan memaparkan.
Hasil olah TKP dan hasil pemeriksaan laboratorium.
Kasus penemuan jenazah.
Di perumahan Bukit Cinere Indah.
Yang mana kasus tersebut.
Terjadi atau kami dihubungi oleh penyidik tanggal 7 September tahun 2000.
Di mana timeline kegiatan kami.
Yaitu olah TKP di Bukit.
Perumahan, ulangi, olah TKP di Perumahan Bukit Cendere Indah tanggal 7 September 2023.
Kemudian dilanjutkan dengan.
Pemeriksaan barang bukti tanggal 8 September.
Lanjut terus kita maraton pemeriksaan barang bukti.
Sampai tanggal 11 September.
Nah, begitu kita sampai tanggal 11 September ini kita melakukan ANEF.
Terkait dengan kasus penemuan jenazah tersebut.
Maka kami merasa perlu mendapatkan.
Pemeriksaan BP pembanding, kalau tadi disampaikan oleh Pak Dir.
Untuk mengetahui betul-betul apakah jenazah itu identitas siapa.
Maka di sini kami nanti meminta pembanding dari.
Yang diduga keluarga korban, yaitu Ibu Catherine.
Kemudian tanggal 12 September kita melakukan olah TKP lanjutan.
Sehingga kita mendapatkan barang bukti baru, kita olah dan terusnya, seterusnya.
Kemudian dari olah TKP ini.
Kita temukan beberapa fakta.
Yang pertama adalah bahwa.
Pintu gerbang dalam keadaan terkunci, yaitu akses dari luar masuk itu semua terkunci.
Kemudian pintu kamar mandi terkunci dari dalam.
Yang ketiga, ditemukan nota-nota pembelian periode bulan Juni sampai dengan bulan Juli.
Yang keempat, ditemukan catatan-catatan terkait dengan penggunaan peralatan rumah.
Yang kelima, ditemukan botol dan kaleng minuman di kamar mandi.
Keenam, terdapat sisa dupa yang telah dibakar dalam gayung di kamar mandi.
Kemudian dari TKP tersebut kita juga ngambil banyak sekali swab.
Untuk mencari jejak DNA, di sini kami mendapatkan 26 sampel BB.
Untuk diperiksa DNA-nya.
Dalam pemeriksaan DNA ini kami menggunakan metode pemeriksaan.
Yaitu pemeriksaan pada barang bukti yang mengacu pada IK atau instruksi kerja.
Dan standar ini kami ulangi, sudah sesuai dengan standar mutu yang disarankan oleh.
Jadi ini sudah lazim digunakan untuk pemeriksaan DNA di seluruh dunia.
Jadi kita hasilnya bisa sangat yakin.
Kemudian dari barang bukti yang kita periksa untuk pemeriksaan DNA.
Antara lain 3 buah kunci gembok, DNA usapan pada gayung, sampel darah milik Katren.
Atau yang diduga keluarga daripada jenazah tersebut.
Kemudian DNA usapan pada laptop, kita ambil 4 titik untuk memastikan ada jejak siapa saja.
Kemudian kita ambil usapan DNA pada HP Nokia 2 titik, kemudian pada HP LG 2 titik.
Kemudian pada tungku 1 dan tungku 2.
Dari jenazah.
Kita ambil atau kita dapatkan tulang iga dari rekan Rumah Sakit Kramat Jati.
Tulang iga yang kita beri kode 0619 2023 ML.
Dan beberapa helai rambut.
Kemudian masih kita ambil lagi celana dalam warna merah muda yang ada di TKP.
Kemudian DNA usapan pada pegangan pintu kamar mandi.
Kemudian pada gelas biru yang ada di TKP.
Kemudian gelas merah motif bunga.
Kemudian kita ambil juga usapan pada gagang pintu depan.
Usapan pada gagang pintu kamar.
Dan lakban warna hitam meteran di garasi.
Kemudian yang terakhir adalah pada lakban warna hitam pada penutup jendela di kamar mandi.
Dari 26 sampel.
Kita ketemukan bahwa yang pertama sampel darah Catherine itu kita temukan profil DNA dari perempuan Catherine tersebut.
Kemudian dari tulang iga.
Itu ada profil DNA perempuan.
Yang merupakan kerabat dari perempuan Catherine tersebut.
Atas jemaah Grace.
Kemudian dari tulang iga satunya lagi yang kode 6.
Kita temukan profil laki-laki.
Yang selanjutnya kita ketahui bernama David.
Ini adalah betul-betul anak biologis daripada perempuan Grace.
Ini yang pertama untuk mengetahui identitas dulu.
Kemudian dari usapan DNA.
Yang lain yang bisa diidentifikasi hanya DNA pada usapan laptop.
Itu kita temukan DNA-nya David.
Kemudian usapan pada HP Nokia spot 1 dan 2.
Kita juga temukan di NS David.
Dan usapan pada HP LG Spot 1 dan Spot 2.
Kita juga temukan DNA-nya David.
Kemudian dari gelas warna biru yang kita lakukan swab juga.
Kita ketemukan adanya DNA dari saudara David.
Untuk swab-swab yang lain tidak terdeteksi DNA orang lain.
Jadi dari 26 titik yang kita periksa ini.
Kita hanya temukan DNA dari dua korban ini.
DNA dari David dan DNA dari Grace.
Tidak ada DNA orang lain.
Jadi kalau ada alibi orang lain masuk dalam TKP tersebut.
Kita tidak temukan adanya bukti dari profil DNA yang kita lakukan pemeriksaan.
Dari pemeriksaan lanjutan kita dari bidang kimia biologi forensik.
Kita menerima 20.
Tiga sampel barang bukti untuk dilakukan pemeriksaan toksikologi.
Yang pertama adalah organ dari Grace Aryani Harahap.
Yaitu dari organ hepar, usus halus, usus 12 jari, jaringan lambung, limpa, otak, jantung, usus besar, dan paru.
Kemudian yang kedua adalah.
Organ dari David Arianto yaitu ada paru, jantung, lambung, usus halus, usus 12 jari, saluran cerna, usus besar.
Dari dua.
dari pemeriksaan toksikologi ini kita pemeriksaan
Lakukan pemeriksaan toksikologi secara mendalam.
Dari pemeriksaan toksikologi ini kita periksa apakah.
Dari organ-organ tersebut terdeteksi adanya pestisida, alkohol, arsen, sianid.
Atau bahan kimia atau bahan obat lain yang bisa menimbulkan kematian.
Ternyata setelah kita lakukan dengan teliti bahwa organ dari
ternyata setelah kita lakukan dengan teliti bahwa organ dari geris rna harap maupun organ dari david arianto
Dari sini kami menyimpulkan bahwa pertama, profil DNA tulang iga.
Kode 061 adalah betul anak biologis dari.
Profil DNA tulang iga 060. Jadi tulang iga dari 061 adalah milik David.
Dan tulang iga atau kode 6060 adalah milik dari Grace Aryani Harahap.
Dan kedua jenazah ini memang antara anak dan ibunya.
Kemudian yang kedua, profil DNA saudara Katrin Haryani Harahap adalah saudara kandung dari profil DNA tulang iga kode.
060.

dan kode enam puluh
Yang ketiga, profil DNA usapan pada laptop, HP merek LG, HP merek Nokia, dan gelas biru cocok dengan profil DNA dari tulang iga dengan kode 0.
Yaitu identik dengan DNA-nya si David.
Dan kita tidak temukan DNA-DNA yang lain selain dari DNA kedua jenazah tersebut.
Barangkali itu yang bisa kami sampaikan dari pemeriksaan kimia biologi forensik.
Selanjutnya waktu kami kembalikan kepada Bapak Direktur. Terima kasih.
Baik rekan-rekan, terima kasih.
Beliau Kombes Wahyu adalah.
Kabid Kimia Biologi Forensik, dan tentunya tadi sudah dijelaskan terkait dengan apa yang dilakukan langkah-langkah secara forensik.
Kemudian masih secara deduktif ya, untuk melakukan otopsi psikologi nanti akan dijelaskan secara forensiknya hasilnya.
Oleh Ketua APSIFOR, dalam hal ini adalah Bapak Nathanael PhD, untuk bisa menjelaskan terkait dengan apa yang didapati dari atau melalui forensiknya.
Baik, terima kasih Bapak Kabid Humas.
Yang kami hormati Bapak Direskrimum Polda Metro beserta dengan jajarannya.
Dan juga Bapak Ibu kolega kolaborasi interprofesi di bidang forensik.
Kami Asosiasi Psikologi Forensik merupakan organisasi keilmuan profesi yang mengaplikasikan ilmu psikologi.
Dalam kepentingan atau upaya penegakan.

Kami terdiri dari akademisi, praktisi, peneliti yang diminta oleh Ditreskrimum Polda Metro untuk melakukan pemeriksaan psikologi forensik.
Terhadap kasus penemuan dua jenazah di perumahan Bukit Cinere pada hari Kamis 7 September 2022.
Tentu yang pertama kami menyampaikan prihatin kami dan berbela sungkawa yang mendalam kepada keluarga dan orang-orang terdekat.
Dari yang ditemukan di perumahan Bukit Cinere tersebut.
Atas kejadian ini. Jadi yang kami lakukan adalah pemeriksaan psikologi forensik dengan teknik otopsi psikologi.
Di mana melalui metode retrospektif kita berusaha untuk merekonstruksi pikiran, perasaan, perilaku dari kedua individu ini.
Serta memeriksa status mental mereka dalam situasi terakhir kehidupannya.
Kami berupaya untuk merekonstruksi gaya hidupnya, bagaimana gambaran kepribadiannya, termasuk detail keadaan, perilaku, dan peristiwa yang dekat dengan kematiannya.
Lalu kemudian yang kami lakukan adalah kami meneliti TKP, kami juga tadi interkolaborasi sehingga informasi data-data.
Baik dari kedokteran forensik, dari Labfor, kemudian kami juga analisis, kami teliti.
Dengan tentunya perspektif psikologis. Kami mewawancara informan, individu, subjek yang mengenal kedua individu ini.
Baik dari anggota keluarga inti, kerabat, maupun orang-orang yang tidak ada hubungan keluarga tapi berinteraksi langsung dengan kedua orang ini.
Jadi dari catatan kami ada kurang lebih 13 subjek yang kami temui, kami dalami, kami wawancara secara intensif.
Dalam waktu kerja kurang lebih.

Kami juga melihat dari bagaimana barang-barang yang ada, gitu ya, lalu kemudian dokumen-dokumen yang ditinggalkan, aktivitas di sosial media, dan lain sebagainya.
Untuk mendapatkan profil gambaran tentang bagaimana kondisi psikologis mereka.
Nah, ada beberapa temuan yang penting yang dapat kami sampaikan dalam forum ini adalah.
Bahwa tadi sudah disebutkan perempuan bernama Ibu Grace Harapan usia 64 tahun dan anaknya laki-laki berusia 38 tahun.
Situasi psikososialnya sebagai berikut, bahwa kedua individu ini tinggal di rumah tersebut sejak tahun
Dan ada perubahan dalam relasi interaksi di dalam keluarga.
Pasca meninggalnya suami kurang lebih tahun 2011, jadi sudah 12 tahun yang lalu.
Di mana ibu tidak memiliki pekerjaan, dia sebagai ibu rumah tangga.
Sedangkan Saudara David, anaknya ini lulus SMA, juga tidak memiliki pekerjaan dan hanya beraktivitas penuh di rumah saja.
Nanti akan dijelaskan aktivitasnya seperti apa secara umum.
Nah, untuk ibu, kami menemukan ada karakteristik psikologi yang khas pada yang bersangkutan.
Sebagai suatu ciri kepribadian yang bersangkutan, bahwa kita lihat dari catatan-catatan yang ditinggalkan.
Dari buku-buku yang dibaca, dari bagaimana gaya hidupnya, pola hidupnya, pilihan makanan, minumannya, bagaimana konsumsi dan sebagainya.
Dan kami menemukan adanya indikasi seseorang yang memiliki ciri kepribadian yang bisa kami sebutkan sebagai ciri kepribadian paranoid.
Jadi penuh kecurigaan, ya, ada penuh kecemasan, sulit relasi dengan di lingkungan sosialnya dengan orang lain, ya.
Bahkan ada ide-ide atau keyakinan yang salah yang dimilikinya, atau kita sebut sebagai ide delusional.
Nah, kondisi ini diperburuk pasca suaminya meninggal.
Di mana sebelumnya suami sangat terlibat, banyak mendapatkan, banyak mendukung.
Memfasilitasi kebutuhan dan membantu dalam mengurus rumah tangga termasuk keuangan. Ya.
Nah, kami menemukan indikasi ketidakmampuan dalam pengelolaan keuangan, gitu ya, pengelolaan kegiatan sehari-hari.
Nah, ini dapat dijelaskan sebagai indikasi kondisi kedukaan yang berkepanjangan, prolonged grieving.
Di mana kemudian ada indikasi ketidakmampuannya juga untuk mengorganisir kehidupan dengan baik.
Tidak mampu memilah mana yang penting, mana yang tidak penting, sehingga ada ditegakkan, ada indikasi yang kuat.
Perilaku hoarding atau gangguan penimbunan pada yang bersangkutan.
Nah, jadi secara umum kami menemukan ada kondisi psikologis terkait dengan depresi.
Psikopatologis yang berkaitan dengan gangguan psikologis dalam bentuk waham.
Dan juga kami menemukan ada indikator yang cukup kuat berkaitan dengan simptom negatif yang bersangkutan.
Yaitu di menarik diri, putus kontak sosial, kurang merawat diri, dan emosi negatif yang intens.
Itu pada ibu.
Nah, berikutnya adalah pada anak, yaitu saudara David, kami menemukan ada indikasi yang kuat ciri kepribadian skizoid. Ya.
Yang indikatornya adalah tertutup, menyendiri, adanya kecemasan sosial, ada kesepian, ada pasif dalam mengarahkan diri di lingkungan sosialnya.
Kami juga melihat.
Menemukan adanya frustrasi dalam kehidupan yang ini berkembang menjadi depresi.
Dan yang bersangkutan juga menyadari ada masalah atau isu kesehatan mental dalam keluarganya, baik dirinya maupun ibunya. Ya.
Dan kemudian ditemukan ada pandangan skeptik terhadap kehidupan yang mengarahkan pada kami menemukan adanya indikasi ide terkait dengan bunuh diri pada saudara ini.
Nah, perilaku keseharian David ini lebih berorientasi pada diri sendiri.
Dia banyak menghabiskan waktu di dunia digitalnya, bahkan bisa dikatakan hampir 24 jamnya di dunia digital, gitu ya.
Di laptopnya, jadi kita temukan juga apa situs-situs yang diakses oleh yang bersangkutan, bagaimana perilakunya yang bersangkutan secara virtual, ya.
Apa lagu-lagu yang didengarkan, apa cuplikan-cuplikan film yang ditonton dan sebagainya.
Nah, dari koleksi-koleksi.
Tersebut didapatkan nuansa depresi yang kemudian memang ditemukan ada tema-tema yang mengarahkan kepada kematian.
Nah, hubungan ibu dan anak ini kami lihat juga memang hubungan yang lekat, ya.
Meskipun ada perbedaan bagaimana sikap atau memahami kehidupan di antara mereka.
Ya. Terbatasnya anak dalam berbicara, berinteraksi, membuat adanya label yang dikemukakan, dikembangkan.
Juga oleh ibu kepada anaknya, dan ini juga disampaikan kepada orang-orang yang sempat berinteraksi meskipun sangat terbatas dengan keluarga ini.
Ya. Dan kami juga menemukan bahwa anak ini patuh pada orang tuanya, mengikuti anjuran orang tuanya. Ya.
Namun kemudian sampai di situasi terakhir kehidupannya, dia dalam kondisi depresif, ya.
Dan ini kami menemukan indikator dari catatan-catatan yang dibuatnya.
Salah satunya yang kuat adalah.
Tulisan yang diketiknya ya melalui laptopnya yang menunjukkan terkait dengan ajakan untuk mengakhiri hidup. Ya.
Nah, kondisi ini menggambarkan tadi kepribadian skizoid tersebut. Ya.
Lalu berkaitan dengan rating kematian, tadi dari berbagai data kolaborasi interprofesi.
Dan nanti akan dikuatkan secara psikologis dengan profil psikologis tersebut.
Dengan kondisi psikologis yang sudah saya paparkan, maka kemudian ketika kita bicara rating kematian,
Profil psikologisnya mengarahkan atau berkesesuaian pada rating kematian bunuh diri.
Nah, ini kemudian dilihat ada indikator kuat, ada inisiatif sendiri, ada dari kita menemukan tulisan ya.
Jadi pada Grace dalam kondisi depresif, ketidakberdayaan, teralienasi, ya.
Mereka sepaham sepakat bersama anaknya untuk menunjukkan indikasi bersama-sama mengakhiri kehidupan.
Itu terakhir yang kami dapat sampaikan.
Sebenarnya kami menemukan bahwa tingkah laku ini juga bukan suatu tingkah laku yang bisa dikatakan baru dan pertama.
Bahwa cara ini juga dari laporan penelitian banyak ditemukan di konteks masyarakat Jepang, ya.
Di mana kemudian kami temukan bahwa anak ini memiliki minat yang dalam terhadap Jepang gitu.
Bacaannya, komiknya, tontonannya, lagu-lagunya, dan sebagainya.
Jadi itu yang dapat kami temukan ya.
Dan pada anak tadi sudah apa dia memiliki awalnya memiliki ide tersebut.
Dia juga mempersiapkan langkah-langkahnya, setting pada ruang sempit, dark room, gitu ya.
Itu yang kemudian melatar belakangi pilihannya menjadikan kamar mandi ART di belakang rumah sebagai

Saya pikir itu secara umum, dan saya pikir dari kasus ini ada pembelajaran yang sangat penting bagi masyarakat.
Bagaimana kami menghimbau, mari kita tingkatkan kepedulian sosial kita.
Terutama terhadap orang-orang di sekitar kita. Ya.
Tetangga, keluarga, lingkungan.
Khususnya anggota keluarga kita, orang yang pernah kita kenal, orang yang kita ketahui.
Mulai menunjukkan perilaku menarik diri secara sosial.
Atau menunjukkan perilaku alienasi diri.
Saya pikir itu yang dapat kami sampaikan, Pak Kabid Humas dan Pak Dir.
Apa yang hasil dari kegiatan otopsi psikologis yang dilakukan oleh Asosiasi Psikologi Forensik.
Terima kasih kepada Bapak Nathanael PhD.
Selaku Apsifor dalam melakukan otopsi psikologi forensiknya.
Kemudian rekan-rekan, kita sekarang kepada klaster induktif.
Di sini ada tiga.
Dokter forensik ya.
Kami mulainya nanti dari Dr. Ade dari RSCM.
Dan kemudian dimulai lagi Dr. Asri.
Kemudian nanti Dr. Ade dan Kabid Dokes.
Kami persilakan kepada Dr. Asri dari tim Rumah Sakit Polri.
Terima kasih Bapak Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Yang terhormat Bapak Direskrim Polda Metro Jaya.
Dan Bapak Kabidokes Polda Metro Jaya.
Serta rekan-rekan ahli dan rekan-rekan media sekalian.
Kami dari tim kedokteran forensik telah melakukan pemeriksaan terhadap penemuan dua jenazah di perumahan Bukit Cinere yang lalu.
Dapat kami sampaikan bahwa pemeriksaan ini berawal dari pemeriksaan di tempat kejadian perkara.
Atau kita sebut dengan olah TKP aspek medis.
Tim kedokteran forensik dari RS Polri datang ke TKP atas permintaan penyidik bersama dengan
Tim kedokteran forensik dari RSCM dan Bidokes Polda Metro Jaya.
Dari TKP kami menemukan bahwa di dalam kamar mandi belakang di daerah dapur kotor itu terdapat dua jenazah dewasa.
Di dalam kamar mandi tersebut dalam keadaan sudah membusuk.
Kemudian jenazah tersebut diantarkan untuk diperiksa ke rumah sakit.
Bayangkara tingkat 1 Pusdokes Polri di Kramat Jati. Kami lakukan otopsi pada keesokan harinya berdasarkan surat permintaan dari penyidik.
Otopsi ini kami lakukan bersama juga dengan tim kedokteran forensik dari RSCM.
Setelah dilakukan otopsi, ya, selama otopsi kami mulai melakukan analisa ya, terhadap tubuh jenazah.
Kemudian apa saja kekurangan yang ada pada tubuh jenazah.
Sehingga kami memutuskan untuk melakukan pemeriksaan penunjang untuk melengkapi keterbatasan yang kami temukan pada jenazah yang sudah membusuk.
Pemeriksaan jenazah yang kami lakukan terhadap dua jenazah ini, kami menggandeng.
Bekerja sama dengan tim odontologi forensik Pusdokes Polri untuk memastikan identitas jenazah.
Sehingga dapat kami tentukan lebih awal.
Kemudian untuk tanda-tanda kekerasan gitu ya, luka-luka juga kami bekerja sama dengan ahli dari Crime Light Auto.
Kami menggunakan teknologi penyinaran.
Kemudian untuk mencari adanya dugaan peracunan, kami melakukan pengambilan sampel untuk pemeriksaan toksikologi forensik yang akan diperiksa ke Puslabfor oleh penyidik.
Selain itu, kami juga mengambil beberapa sampel untuk mencari adanya dugaan penyakit-penyakit yang ada pada tubuh jenazah.
Dengan pemeriksaan histopatologi forensik yang kami kirimkan melalui penyidik ke tim kedokteran forensik di RSCM.
Kemudian tidak lupa juga kami melakukan analisa terhadap feses pada jenazah.
Dan terakhir kami melakukan pengambilan sampel untuk memastikan identitas jenazah.
Ya, di mana pengambilan sampel itu akan dilakukan di Puslabfor seperti yang sudah disampaikan oleh Bapak Kombes Wahyu.
Itu kami lakukan. Kemudian semua sampel itu diberikan kepada penyidik Polda Metro Jaya.
Untuk diberikan kepada ahlinya.
Setelah selesai pemeriksaan, yang dapat kami simpulkan dari awal ya setelah otopsi adalah.
Untuk jenazah dengan nomor register 060 itu jenis kelaminnya perempuan.
Kemudian dewasa yang sudah kita dewasanya kita ketahui pada saat TKP.
Namun setelah otopsi kami memastikan bahwa itu jenis kelaminnya perempuan.
Kemudian usianya lebih dari 50 tahun yang didapat dan diperkuat dari tim odontologi forensik.
kemudian dari otopsi juga kami menemukan bahwa tidak ditemukan tanda tanda kekerasan pada tubuh jenazah nomor enam puluh
Kami menemukan bahwa tidak ditemukan tanda-tanda kekerasan pada tubuh jenazah nomor.
Yang sudah dikonfirmasi dengan teknologi penyinaran dengan crime light auto.
Untuk dugaan penyakit dan dugaan peracunan, kami harus menunggu dari Puslabfor dan tim kedokteran forensik RS.
setelah menunggu beberapa hari dari tim puslavor untuk peracunan tadi sudah disampaikan oleh pak wahyu bahwa tidak ditemukan zat racun
Setelah menunggu beberapa hari dari tim Puslabfor, untuk peracunan tadi sudah disampaikan oleh Pak Wahyu bahwa tidak ditemukan zat racun.
Atau bahan berbahaya lainnya dalam sampel yang kami kirim.
Kami mengirimkan hati dengan empedunya, lambung, usus, ya, paru, limpa, dan otak kepada tim toksikologi forensik Puslabfor Polri.
Untuk dugaan penyakit yang kami periksakan secara histopatologi forensik kepada tim Dr. Ade di RSCM.
Kami mengambil sampel jantung, paru, ginjal, otot dada, usus-usus ya, ada usus.
Lambung dan serta aorta. Dari hasil pemeriksaan tim dokter
Menahun ya, penyakit jantung yang kronis, serta penebalan pada dinding pembuluh darah jantung.
Untuk pemastian identitas telah kita terima hasilnya dari tim Puslabfor bahwa jenazah dengan nomor register 060 ini sudah teridentifikasi sebagai Ibu Grace.
Kemudian berakhir dengan sebab kematian, kami merumuskan bahwa keadaan kelainan organ-organ dalam pada jenazah ini akan mengakibatkan resiko kerentanan yang tinggi pada kondisi kurangnya O2 dalam ruangan.
Sehingga terjadi asfiksia pada pasien ini, pada jenazah ini ya, pada masa hidupnya, sehingga menyebabkan kematian.
Untuk jenazah yang kedua, kami beri nomor register 061. Setelah dilakukan otopsi, kami yakin bahwa jenis kelaminnya adalah laki-laki. Dengan bantuan odontologi forensik usianya 30 hingga 50 tahun.
Pada jenazah ini juga tidak ditemukan tanda-tanda kekerasan yang sudah kita konfirmasi dengan Crime Light Auto.
Untuk dugaan keracunan dari Puslabfor didapatkan bahwa tidak ada.
Zat berbahaya atau racun di dalam tubuh korban.
Untuk adanya dugaan penyakit pada jenazah ini, karena keadaannya sudah membusuk lanjut, ya, sehingga tidak banyak lagi sampel-sampel organ tubuh yang bisa diambil untuk pemeriksaan kepada tim histopatologi forensik.
Diperoleh hasil dari tim RSCM adalah mengalami.
Jenazah ini mengalami perdarahan pada usus besar. Ya.
Sampel-sampel yang kami ambil hanya usus ya, usus besar, usus halus, usus 12 jari dan lambung.
Karena organ-organ yang lainnya sudah tidak bisa sudah tidak ada di dalam tubuh jenazah.
Identitas pada nomor jenazah 061 teridentifikasi sebagai David.
Dan akhirnya kami menyimpulkan bahwa.
Kekurangan oksigen di TKP yang ditunjang dengan kondisi TKP yang sempit akan mengakibatkan korban mati lemas atau kita kenal dalam bahasa forensik adalah asfiksia.
Yang sesuai dengan temuan perdarahan usus pada hasil histopatologi forensik.
Demikian Bapak yang dapat kami sampaikan.
Terima kasih, Dr. Asri.
Mungkin Dokter Adi ada yang mau ditambahkan?
Baik, kami persilakan.
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Terima kasih Pak Dirreskrimum yang kami hormati.
Bapak Kabid Humas, Bapak Kabid Dokes, dan seluruh teman-teman media.
Dari tim forensik Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo kami hadir sejak pemeriksaan TKP di tanggal 7 September.
Untuk membantu dan kemudian keesokan harinya juga mengasis untuk mendukung pemeriksaan autopsi forensik yang dilakukan di Rumah Sakit Sukanto.
Pada setelah itu dari hasil otopsi diambil sampel histopatologi forensik yang dikirimkan kepada kami pada tanggal 13 September.
Sebanyak 9 pot jaringan yang atas nama Nyonya GAH yang kemudian diproses menjadi 19 slide.
Dan kemudian sampel atas nama Tuan DAW, yaitu sebanyak 5 pot jaringan yang diproses menjadi 16 slide.
Kemudian setelah diselesaikan pembuatan slide histopatologi forensik ini, kemudian kita lakukan pembacaan dan kita berikan ekspertis.
Dan hasil kami setelah kami berikan kepada penyidik dan sejawat di Rumah Sakit Polri pada tanggal 29 September.
Dengan hasil bahwa pada seluruh pemeriksaan organ-organ histopatologi forensik ini tidak ditemukan adanya tanda-tanda kekerasan.

Atas nama GAH.
Pada sampel atas nama GAH ditemukan ada 3 organ yang mengalami kelainan atau gambaran kelainan kronis, yaitu pada organ jantung, pada organ paru, dan pada organ ginjal.
Yang memang ketiga organ ini sangat penting dan sangat rentan terhadap kondisi kekurangan oksigen.
Sampel atas nama DAW hanya ditemukan kelainan berupa perdarahan usus yang secara minimal.
Yang juga dapat disebabkan atau dapat ditimbulkan ketika pada suatu kondisi asfiksia.
Kondisi kasus ini merupakan kondisi kasus yang rumit secara forensik.
Di mana jenazah ditemukan dalam kondisi membusuk lanjut.
Dan TKP juga merupakan TKP yang tertutup.
Sehingga jenazah ini perlu dilakukan pemeriksaan yang mendalam.
Tidak hanya dari informasi, mendapatkan informasi dari aspek medis di TKP.
Namun juga pemeriksaan dengan secara menggunakan metode ataupun alat-alat yang mutakhir.
Yaitu seperti Crime Light Auto untuk menyinari dan melihat beberapa daerah di tubuh.
Atau jaringan organ manusia tersebut, apakah terdapat tanda-tanda kerusakan jaringan.
Ataupun luka-luka yang tidak tampak secara kasat mata.
Atau kita sebut sebagai occult injury.
Itu memang sangat dibutuhkan.
Dan pemeriksaan-pemeriksaan penunjang yang dilakukan.
Baik itu sampel histopatologi forensik, sampel toksikologi maupun sampel feses juga telah diambil.
Yang kesemuanya memang menjadi penting untuk menjadi bagian yang tidak terpisahkan.
Dalam menentukan sebab kematian di dalam visum et repertum.
Sehingga kasus ini kita disimpulkan oleh sejawat di forensik dengan menggunakan informasi-informasi medis yang valid dan ilmiah seputar peristiwa kematian.
Dua jenazah tersebut. Kami melakukan pemeriksaan yang lengkap tadi dari para ahli sudah menyebutkan pemeriksaan mulai dari toksikologi, histopatologi, kemudian menggunakan peralatan yang mutakhir, sehingga temuan-temuan yang tadi disampaikan oleh para ahli tersebut akan memberikan kontribusi terhadap proses penyelidikan guna menentukan cara kematian dari jenazah tersebut. Tadi sudah dimention.
Tadi kita sudah mendengarkan seluruh tim pakar ahli ya secara forensik.
Tentunya temuan-temuan bukti secara induktif dan deduktif ini secara forensik.
Maka kami kembalikan kepada Bapak Direktur untuk memberikan penjelasan terkait dengan kolaboratif secara forensik.
Baik rekan-rekan sekalian.
Dari penjelasan dari masing-masing narasumber tadi yang merupakan manifestasi daripada kolaborasi interprofesi.
Jadi berbagai profesi berkolaborasi untuk mengungkap kasus ini.
Artinya ada diferensiasi fungsi yang masing-masing berkontribusi pada penyidik untuk akhirnya mengambil suatu kesimpulan.
Yang pertama, rekan-rekan sekalian.
Di Polda Metro Jaya ada SOP.
Apabila terjadi penemuan mayat.
Ya, ataupun jenazah.
Itu harus dijaga sterilitasnya.
Tidak boleh ada yang masuk kembali.
Ya, sehingga tidak ada materi-materi luar yang bisa mengganggu adanya penyelidikan.
Kecuali memang terjadi yang korban yang butuh pertolongan.
Ya. Baru kita.
Tapi kalau sudah menjadi jenazah,
Strict kita tidak boleh ada yang bisa masuk ke TKP.
Oleh karenanya setelah diadakan pemeriksaan.
Kita mencari keidentikan daripada.
Masing-masing hasil penyelidikan ini.
Sehingga kami mengambil suatu
Pointers-pointers di sini kesimpulan.
Benar bahwa dua jenazah itu adalah atas nama almarhumah Grace A. Harapan.
Yang merupakan ibu daripada jenazah yang laki-laki atas nama David Ariwibowo.
Jadi sudah dipastikan dengan metode DNA dan lain sebagainya tadi.
Yang kedua, rekan-rekan sekalian.
Tidak ditemukan jejak-jejak orang lain yang masuk ke dalam TKP.
Kita lihat bahwa ada dua.
Hanya ada dua DNA yang ada di rumah itu.
Yaitu atas nama Nyonya Grace dan atas nama David di situ.
Termasuk yang ada di laptop dan HP.
Di mana kami menemukan petunjuk penting isi daripada laptop.
Yang mungkin pernah kami sampaikan.
Dan juga HP yang kita temukan pernah ditulis pada tanggal 23 Februari 2000.
Ini dari HP itu.
Dan DNA-nya ditemukan di HP itu.
DNA daripada David ini.
Saya sudah capek dengan kehidupan.
Saya capek dengan semua kebohongan.
Saya capek dengan mama saya yang delusional dan tidak pernah sadar-sadar.
Saya sudah depresi selama 2 tahun.
Saya mau bunuh diri.
Ini tanggal 23 Februari 2000.
Pada tanggal 27 Juli 2020.
Kami temu juga di sini tulisan dari To You Whomever.
Di sini sudah kita translate.
Dalam bahasa Indonesia.
Jika ada yang membaca ini, maka itu berarti saya sudah mati bersama ibu saya.
Tergantung apakah dia akan meneruskannya atau tidak.
Nah, ini penting.
Nanti di penjelasan berikut.
Dan di paragraf berikutnya tertulis di sini.
Sejujurnya saya terkejut.
Saya tidak bunuh diri dari awal.
Walaupun tulisannya banyak.
Ini clue-nya ada di situ.
Kemudian rekan-rekan sekalian.
Keidentikan.
Dengan yang ditemukan di laptop.
Maupun HP.
Semua pintu yang ada di
TKP yang kami tadi.
Jaga sterilitasnya itu.
Kuncinya semua tidak.
Dan semua pintu ditutup.

Di.
dan gitu lebih ke
Lester. Termasuk.
Ya, jadi TKP itu.
Ukurannya itu 1,8 kali 1 meter.
Itu ditutup semua jendela-jendela kamar mandi.
Sempit itu dan ditemukan.
Di sini bantal atau senderan.
Termasuk Nyonya Grace maupun David.
Ini semua di belakang sudah seperti dipersiapkan.
Berdiam, mengurung diri dalam.
Kemudian itu juga terkunci.
Dari dalam, sehingga pada saat
Tim olah TKP datang itu terganjal.
Bisa diperkirakan oleh rekan-rekan sekalian.
Bahwa memang ini dikunci dari dalam.
Semua ditutup dan tidak ada.
DNA lain kecuali DNA.
Atas nama ibu dan anak ini.
Dan kemudian rekan-rekan sekalian.
Di dalam TKP kamar mandi.
Dan juga senter.
Tadi kami sempat berdiskusi dengan
Ternyata metode bunuh diri ini juga.
Pernah ditemukan di
Di mana yang bersangkutan juga sering.
Yang identik dengan negara Jepang.
Kemudian rekan-rekan sekalian,
Tidak ada barang-barang yang hilang.
Kami selusuri, benar nggak?
Apakah ada tindak pidana lain?
Apa pencurian, pencurian dengan kekerasan.
Tidak ada barang-barang berharga yang hilang.
Tetapi barang-barangnya berkurang.
Karena ternyata dalam kurun waktu.
Tertentu ini barang dijual.
Dijual, dijual, dan kita sudah.
Ini hampir sama dengan yang terjadi di

Kemudian ini tidak ada racun.
Tidak ada racun.
Sebagaimana hasil pemeriksaan tadi.
Tidak ada tanda-tanda kekerasan.
Tadi sebagaimana dijelaskan.
Baik di TKP tidak ada bercak-bercak darah.
Bahkan pakai alat canggih.
Krembet auto, apakah ada bercak-bercak darah?
Ternyata tidak ada.
Dari jenazah maupun seputaran TKP.
Tidak ditemukan bercak darah berarti.
Tidak ada tanda-tanda kekerasan.
Kemudian sebagaimana yang kami sebutkan tadi.
Rekan-rekan sekalian, memang sudah ada.
Indikasi awal daripada dua korban ini.
Untuk melakukan bunuh diri.
Oleh karenanya rekan-rekan sekalian,
Hasil penyelidikan tadi.
Melalui metode pemeriksaan.
TKP melalui DNA dan sebagainya.
Identifikasi, digital forensik.
Kami simpulkan bahwa.
Terhadap peristiwa yang terjadi.
Bukan merupakan peristiwa pidana.
Disimpulkan juga di sini.
Bahwa mereka adalah.
Bunuh diri ataupun suicide.
Dengan cara mengurung diri.
Di ruangan sempit.
Seluas 1,8 kali 1 meter itu.
Dengan tinggi 2,3 meter.
Dupa yang dibakar ini.
Jadi sekali lagi.
Kesimpulannya bukan merupakan
Ataupun bukan tidak pidana.
Dan ini dugaan.
Kuat hasil penyelidikan.
Merupakan rating tertinggi adalah.
Ataupun bunuh diri.
Saya kira demikian.
Dari kesimpulan tim penyidik.
Selanjutnya kami persilakan.
Bapak Kabid Humas apabila ada pertanyaan.
Yang jelas rekan-rekan sekalian.
Kami memakan waktu.
Hampir satu bulan ini kami rigid.
Kasus unik yang kedua.
Dan rumit yang kedua yang harus kami jawab.
Memeriksa juga sebanyak 29 saksi.
Baik induktif maupun deduktif.
Kita kerahkan metode.
Penyelidikan kami. Terima kasih.
Baik, terima kasih Bapak Direktur.
Tadi sudah kita.
Terkait dengan kesimpulan dari proses.
Penyidikan ini. Silakan apabila.
Ada yang dipertanyakan, kami.
Berikan sesi pertanyaan.
Silakan.
konformi seperti buru diri
Siapa akhirnya, Pak? Apakah anaknya atau apakah ibunya? Kemudian kalau di dalam TKP itu kan mengajak, artinya kan kenapa ibunya kok mau diajak seperti itu bunuh diri gitu, akhirnya itu motifnya kira-kira apa ya? Yang menyebabkan akhirnya mau diajak sama David? Kalau saya lihat dari apa penjelasan.
Pertanyaan? Cukup?
Dijawab oleh.
Atau Apsifor dulu?
Bapak Oke. Apsifor dan dokter forensik.
Dari dua nanti.
Terlebih dahulu nanti dari kedokteran forensik.
Atas pertanyaan siapa yang meninggal duluan.
Antara ibu dengan anak itu kami tidak.
Dapat menentukan siapa yang.
Meninggal di antara keduanya.
Derajat pembusukan yang sama.
Sehingga kami duga bahwa.
Waktunya itu tidak.
Tidak jauh berbeda, hampir bersamaan. Begitu.
Dapat dijelaskan dari.
Psikologi forensik sebenarnya. Ya, silakan. Ya.
Baik, terima kasih.
Jadi seperti tadi sudah kami
Jelaskan bahwa pada.
Ibu dan anak ini.
Kondisi psikologis yang bisa dikatakan.
Negatif, gitu ya, kondisi kesehatan mental negatif.
Anak ada penghayatan frustrasi.
Ibunya yang kemudian bisa dikatakan.
Sedangkan kemudian pada
Ibu ada kondisi.
Suaminya yang selama ini.
Selalu support sudah tidak ada lagi.
Dan dia putus.
Kontak secara sosial ya.
Ditambah lagi dia tidak memiliki.
Gaya hidupnya ibu yang.
Tadi dengan ciri kepribadian yang paranoid tersebut, ya.
Nah, kami lihat.
Berkontribusi gitu ya, bahwa.
Ide ini pertama kali.
Datang dari anak.
Karena anak frustrasi menghadapi.
Kondisi kehidupan termasuk juga.
Seperti itu. Lalu kan pada
Ibu juga melihat.
Sangat minim sekali support dan.
Dukungan dan memang itu juga.
Pilihan yang bersangkutan untuk tidak mengakses.
Dalam kondisi juga.
Tidak ada pemasukan tetap.
Bisa dikatakan.
Pilihan bisa dikatakan.
Kira-kira seperti itu, Pak. Terima kasih, Bapak Nek.
Dan Dr. Asri.